Kita pergi dari tempat busuk ini.
Ada apa, Balapati?
Menurut saya, kita harus melaporkan penculikan kitab itu kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Ya, aku sependapat dengan kamu.
Kalau begitu, kamu ikut saya untuk menghadap Gusti Prabu.
Seperti ini Kisanak.
Peganglah dengan kokoh.
Dan lihatlah bidikanmu.
Semacam itu, Kisanak.
Wah, nggak kena.
Itu baru tepat.
Raden teh atuh ngajarkeun mah aduh.
Kisanak, sepertinya kami harus pamit sekarang.
Kami harus melanjutkan perjalanan kami.
Berhati-hatilah di perjalanan.
Terima kasih atas ilmu dari Kisanak.
Oh ya, kalau boleh tahu nama Kisanak siapa?
Namaku Gagak Lumayu.
Saya Gagak Merah.
Banyol aja kiaman mah tuh dah.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Ada apa, saudara?
Kenapa kamu tidak mau menolong Nyai Gelis?
Kamu tahu dia sekarang?
Tapi kamu pergi meninggalkannya.
Jangan salah paham dulu.
Aku waktu itu memang ingin menolongnya.
Tapi tenaga dalamku tidak mampu untuk mengobatinya, saudaraku.
Aku pergi, ingat Nyai Gelis.
Aku pergi bukan untuk meninggalkanmu.
Tapi aku ingin mencari bantuan saudaraku.
Bukan begitu, Kicuraling?
Kau memang pandai bersilat lidah.
Kamu harus percaya kepadaku.
Lagi pula, kalian sudah tahu kalau kita sedang mengumpulkan kekuatan untuk menggulingkan tahta kerajaan Pajajaran.
Dan kita akan membunuh Prabu Siliwangi.
Aku tidak percaya kata-katamu.
Dasar pencilat.
Habisi kau sekarang.
Paham, Nyai.
Sabar, Nyai Gelis, sabar.
Kau masih percaya pada ular berbisa ini?
Jangan mentang-mentang dia saudaramu.
Kau percaya begitu saja semua perkataannya?
Bukannya aku percaya pada Amuk Marugul.
Tapi aku tidak ingin kita terpecah belah sebelum tujuan kita tercapai.
Jika aku ada bukti rencana jahatmu pada Nyi Gelis.
Kau akan aku habisi.
Sangat mudah sekali untuk aku kelabui.
Dan aku benar-benar tidak terima.
Kalau kamu tadi sudah menunjuk mukaku, Rangga Buana.
Aku akan membunuhmu.
Di tangan aku sendiri, Rangga Buana.
Ayo, kita pergi dari tempat busuk ini.
Ada apa, Balapati?
Menurut saya, kita harus melaporkan penculikan kitab itu kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Ya, aku sependapat dengan kamu.
Kamu ikut saya untuk menghadap Gusti Prabu.
Untuk menghadap Gusti Prabu.

Aku

Aku

suara ini betul satu
masih lama sekali
Aku
dan mais mais kita sekaligus kunjungin
kami hanyut berbagi bahwa kita harus gimana
sampai saya bisa terima itu

Tolong, jangan bunuh mereka.
Biarkan mereka hidup.
Sekarang pergi kalian dari sini.
Sebelum aku berubah pikiran.
Aku tidak menyangka kalau Nyai adalah Gusti Ratu Subanglarang.
Ini adalah keberuntunganku.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Ini akan mempermudahku untuk mendapat kepercayaan Siliwangi.
Tidak usah menyembah seperti itu kepadaku.
Kalian mencari Gusti Prabu.
Silahkan menghadaplah kepada Gusti Prabu.
Baik, Gusti Ratu.
Dia orang yang baik.
Dan dia sudah menjadi prajurit Pajajaran.
Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah.
Kini Pajajaran memiliki orang seperti dia.
Ampun Gusti Prabu.
Saya menghadap ingin melaporkan keadaan yang sangat genting, Gusti Prabu.
Kitab Brajamusti telah dicuri dari tempatnya, Gusti Prabu.
Kitab Brajamusti telah dicuri.
Benar, Gusti Prabu.
Saya sudah berusaha untuk mencegahnya.
saya sudah berusaha untuk mencuri
Siapa yang telah mencurinya?
Pencuri itu adalah seorang nenek.
Yang pernah menyamar sebagai Gusti Ratu Subang Larang.
Kali ini dia menyamar sebagai seorang prajurit Kanjeng Prabu.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang hendak ia lakukan dengan kitab Brajamusti itu?
Aku harus mencari tahu.
Perketat penjagaan istana.
Jangan sampai ada lagi pencuri yang masuk ke dalam istana ini.
Baik, Gusti Prabu.
Maaf.
Kanda, sebenarnya ada apa?
daya wahruwritten yani satu laki
Balapati.
Dialah yang menolong Dinda dikala Dinda sedang berada di luar istana.
Dia orang yang baik.
Sebenarnya apakah yang terjadi?
Mengapa Balapati dan kepala prajurit
Menghadap Kakanda dan membuat Kakanda cemas.
Dia sudah mencuri kitab Brajamusti.
Dari ruang semediku.
Akan datang bahaya besar.
Dikuasai oleh orang yang jahat.
Apa yang akan Kakanda lakukan?
Kanda akan bersemedi.
Kanda akan membahas masalah ini.
Resi Kuncung Putih.
Sampai jumpa.